Apalagi Banjarmasin ini kan kota seribu sungai. Jadi tinggalnya di tepi sungai.
Kalau sungainya dikotori kan kita sama kita dengan misalnya kita ya meracuni diri kita sendiri.
Nenek, mana yang nenek rasakan sakit, Nek?
Sehari nggak mesti makan gitu.
Kenapa kamu yang nggak makan?
Baik, terima kasih ya Mas, Mbak.
Perekonomian di Kalimantan Selatan didukung dengan adanya UMKM.
Ada lebih dari 375 ribu UMKM di 13 kabupaten kota di provinsi ini.
Dan mereka didominasi oleh kuliner, kria, dan juga fashion.
Termasuk kain sasirangan khas suku Banjar.
Kain ini tidak hanya memiliki makna yang dalam tentang kehidupan.
Tetapi lambang kebaikan.
Karena memberikan penghidupan bagi banyak orang.
Inilah Sasirangan, permata istimewa di Borneo bagian selatan.
Sejarah menyimpan cerita bahwa Sasirangan yang kita lihat hari ini.
Mengalami perjalanan panjang.
Awalnya kain ini hanya untuk anggota kerajaan Banjar dan penyembuhan secara adat.
Namun kini telah menjadi buah tangan kebanggaan Kalimantan Selatan.
Kain sasirangan ini kan kain khusus di zaman Kerajaan Banjar.
Dan dia disebut kain pamintan.
Pamintan itu kata-kata dari perubahan bunyi asalnya kain permintaan.
Nah, jadi dia kain itu hadir kalau diminta dan untuk pengobatan.
Jadi kalau ada yang sakit dan sebagainya pada zamannya dia diselubungi oleh kain itu.
Dan itu ada motif-motif tertentu waktu itu.
Nah, kemudian dia menjadi pakaian-pakaian warga kerajaan.
Dia menjadi lebih spesifik dari pengobatan menjadi pakaian warga kerajaan.
kain ini mengalami perjalanan panjang

Saya
Pun berkesempatan untuk melihat langsung bagaimana Sasirangan di masa kini.
Pola dan warna yang indah menggambarkan ada tangan-tangan kebaikan dalam proses pembuatannya.
Pola pada kain sasirangan dibuat dengan cara yang cukup sederhana.
Yakni dengan spidol di atas kain katun atau sutra.
Polanya juga menggambarkan flora dan fauna khas Kalimantan Selatan.
Dan inilah proses yang membuat sasirangan unik.
Jahit jelujur mengikuti pola.
Menurut J. Jasper dan Mas Pringadi dalam buku batik terbitan 1912, teknik sasirangan disebut tritik dari Martapura.
Artinya, kain terlihat seperti percikan air yang dibentuk oleh jahitan benang.
Membentuk pola tertentu.
Proses ini membutuhkan waktu yang cukup lama dan ketelitian dari pembuatnya.
Salah satu nilai kebaikan yang saya temui dalam proses pembuatan sasirangan adalah penggunaan warna dari alam.
Tanaman indigofera dimanfaatkan untuk warna biru.

k tiga di partai samarit

Atau disebut masyarakat setempat sebagai buah gincu.
Bisa memperoleh warna jingga.
Limbah serbuk kayu ulin untuk warna coklat.
Dan masih banyak bahan alam lainnya digunakan untuk memperoleh berbagai warna.
Semua bahan alam tersebut direndam dalam air selama beberapa jam.
Untuk memperoleh sari warna.
Jika dibandingkan dengan pewarna tekstil kimia,
Pewarna alami memiliki residu yang lebih ramah lingkungan.
Warna alam ini kan kita melestarikan budaya Banjar.
Yang dulu tumbuh sejak lama dan juga melestarikan lingkungan.
Supaya tidak rusak.
Apalagi Banjarmasin ini kan kota seribu sungai.
Jadi tinggalnya di tepi sungai.
Kalau sungainya dikotori kan kita sama kita dengan misalnya kita.
Ya, meracuni diri kita sendiri.
Kita racuni, lalu kepada kita juga nanti akibat merasakan.
Ya, sepertinya kita bunuh diri.
Meski membutuhkan waktu dan tenaga lebih saat proses pewarnaan.
Redo dan istrinya sebagai pengrajin sasirangan.
Telah berkomitmen tetap menggunakan pewarna alami sejak tahun
Karena memiliki nilai tambah sebagai kerajinan ramah lingkungan.
Sasirangan kini memperluas pasarnya.
Hingga dapat diminati oleh wisatawan asing.
Nilai baik lain dalam proses produksi sasirangan.
Saya temui dari berapa banyak tangan yang terlibat di dalamnya.
Ibu-ibu di Desa Pulau Alalak, Kabupaten Barito Kuala, Kalimantan Selatan contohnya.
Menjadi buruh jelujur Sasirangan.
Di sela kesibukannya mengurus rumah tangga.
Dari pekerjaan ini, mereka bisa menambah penghasilan rumah tangga.
Dari suaminya yang rata-rata bekerja sebagai buruh pabrik kayu.
Jadi ada kita punya masyarakat yang gemar sekali menjelujur.
Seperti di Kampung Alalak.
Baik itu yang di pulau maupun yang di daratannya.
Nah, itu.
Sangat rajin menjelujur.
Tapi juga kita harus memperhatikan juga.
Namanya apa namanya keadilan dalam berusaha.
Jadi dia hargai mahal dia.
Sesuai dengan upah yang dia dapatkan.
Tidak boleh murah.
Kita harus penghasilan yang berkeadilan.
Rajin yang mengusahakan itu yang.
Agak dapat untung banyak.
Tapi mereka juga harus dapat untung yang sesuai, setimpal, yang adil.
Satu kain itu sampai 35.000.
Satu potong kain paling murah itu 10.000.
Ada yang lebih rumit lagi sampai 100 ribu.
Rata-rata kain sasirangan memiliki panjang 2 meter.
Per helai dijual dengan harga Rp200 hingga Rp400 ribu.
Menjadi buah tangan yang dapat mengikat kenangan akan Kalimantan Selatan.
Pelestarian budaya, alam,
Hingga pemberdayaan masyarakat.
Menjadikan Sasirangan adalah lambang kebaikan sejati.
Anak kejang.
Itu kan sekitar.
membuatnya lebih baik
ketika dikejar kejangan
kejangan yang diperlukan adalah
Kali.
Kejangnya tuh.

sampai begitu satu hari itu berkali kali

kejangnya malam ada

sudah garis wysina lutut
priests sudah argosa ternyata kita
agar ini berbaloi dengan baik mereka
sebelum kapal diperletak
diantara tikker miotar
Rasa sedih.
sos dua yang dendam
Mau berjalan.
Anak-anak pada dasarnya aktif, ceria, menjadi penghibur dan juga penimbul tawa di tengah keluarga.
Tapi apa jadinya bila seorang anak terpaksa terbaring lemah tidak berdaya?
Kami menemui April di Kabupaten Banjar, Kalimantan Selatan.
Dan melihat langsung bagaimana ia dalam keterbatasannya masih bisa menjadi cinta dan sumber harapan bagi keluarga.
Menatap kedua mata April seperti melihat cerminan diri saya.
Kami sesungguhnya sama, lahir sebagai putri sematawayang.
Namun bagaimana bisa Tuhan menciptakan kami berbeda?
April tak bisa merasakan masa kecil seperti saya dahulu.
Gadis bernama lengkap Apriliana ini lahir 8 tahun lalu dengan kondisi kelainan saraf.
Ia divonis menderita cerebral palsy karena penyempitan otak.
Untuk keperluan dasar seperti mandi, April tentu tak bisa melakukannya sendiri.
Ia sepenuhnya bergantung pada ibunya, Rina, dan neneknya.
Sudah lebih dari setengah bulan terakhir.
April dan ibunya tinggal di rumah nenek.

Ini terpaksa dilakukan karena Rina menderita pengapuran tulang.
Akibatnya, lutut kaki kanan dan bahu kanannya terasa nyeri tak terkira.
Sementara sang nenek, Rohani, yang sudah usia lanjut.
Juga mengalami keluhan di pinggang.
Serta tak mampu lagi menopang berat tubuh April.
Namun bagaimanapun juga.
Dua wanita hebat.
Inilah satu-satunya harapan April.
Juga pinggang. Ibu ini. Kalau gendong-gendong gimana berarti? Dibantu. Dibantu. Dibantu tuh pang. Bantu nak Kena kalau Rabahnya adingnya mana? Bentar sebentar diasuh, kena dirabahkan. Bikin kerja tenang. Aja bila mamanya lagi sehat, kau aja digendong, bawa Berjalan di luar berjemur. Udah panas.
Pada saat sehat ya seperti ibu lain lah.
Ya Bu ya, aktif ke mana-mana.
Wah, ngurus April mau gendong kayak apa aja udah. Lagi
Kuat luar biasa. Iya, lagi kuat.
Ini aja setengah bulan ini kada kuat.
Gimana, Bu Vina?
Setelah 2 minggu terakhir.
Terus jadi gak bisa gendong April seperti biasa.
Apa rasanya Bu Ina?
Masa.
rasanya sedih saja
Rasa sedih ya.
Ini anu, kada kawa bawa bejalan.
Menggendongnya.
Untuk menambah penghasilan,
Nenek April membuka warung kelontong kecil-kecilan di rumahnya.
Di Kelurahan Kebun Bunga.
Kecamatan Banjar Timur, Kota Banjarmasin.
Rina juga ikut membantu semampunya.

Meski jumlahnya serba tak pasti.
Sebab pekerjaan mengurus April.
Tentu jauh lebih menguras tenaga dan waktu.
Tak berlebihan untuk menyebut.
Ibu dan nenek April bekerja sama selama

Sejak usianya baru.
2 hari, April mengalami koma hingga harus mendapat penanganan khusus.
Beruntung, ia selamat.
Meski kemudian tak sempurna.
Namun hingga kini kondisi April tak menunjukkan kemajuan.
Tulang pangkal paha dan tulang panggulnya mengalami pergeseran.
April juga masih sering kejang.
Mulai di rumah sakit. Mulai.
Rumah sakit Kijang.
Tapi kan sampai masuk rumah sakit Martapura kan dibari nang ubat kejang tu nah.
Diusulkan dokternya diberi obat anti kejang gitu.
Sejak bayinya itu sampai sekarang masih diminum obatnya, obat flu?
Tapi masih kencang uangnya. Uangnya nggak ada.
Uangnya. Larang tuh.
Satu botol itu.
Modelnya nang kencang lagi nang.
Belum minum obat itu kan mas kejang kan sudah berhentinya terkurang sedikit tuh.
Tapi masih kejang.
Kejang itu kan sekitar kalau siang ini kan bisa 3 kali kejangnya tuh.
Satu hari itu berkali-kali.
Malam, malam tuh kadang-kadang 3 kali, 2 kali.
Kejangnya malam ada.
Dianu, diasuh, dianu, diragap.
Berarti semalaman yang nemenin April tidur itu nggak bisa tidur, Bu?
Kalau nya kejang itu kan ketahuan.
Bisa diajak bicara-bicara.
Bisa jadi teman.
anak kok padahal
Zahrian, ayah April, terpaksa menjalani ini sendirian.
Di rumah kontrakan mereka di Gambut, Kabupaten Banjar.
Lelaki 42 tahun itu mencari nafkah pagi hingga malam.
Sejak sore tiba, Zarian mulai membuat gambung besumap atau bakpao.
Untuk dijual esok pagi.
Percampuran adonan tepung, mentega, telur dan vanili.
Melapisi inti atau kelapa yang dimasak bersama gula merah sebagai isian.
Dalam satu kali pembuatan resep adonan,
Zarian bisa membuat 90 hingga 100 bakpao.
Namun proses membuatnya sangat memakan waktu dan tenaga yang tak sedikit.
Jika mulai pukul 3 atau 4 sore,
Zarian baru selesai membuat kue di pukul 12 malam.
Sudah 2 tahun terakhir.
Zarian menambah penghasilan dengan membuat dan berjualan kue.
Penghasilannya menjadi tukang becak di pasar tidak cukup untuk kebutuhan rumah tangga.

Yang berkebutuhan khusus.
Namun 2 minggu terakhir seperti ada yang terampas hilang dari keseharian Zahrian.
Ini yang membuat aku sakit, sangat sakit nih, Mbak.
Ibunya ini nah, biasanya kan ibunya yang nopang anak.
Di sini duduk.
Mamanya kadang ngeluh juga.
Jadi membuat aku kuat juga.
Bila mamanya kada ngeluh, kada ngeluh jua.
Terima kaytu nah, terima keadaan.
Bingung aku, kayak apa aku nih.
Spesial beca kada cukup.
Spesial buat kada cukup.
Sedangkan berdua ini perlu dilayani.
Mama anak ini perlu dilayani kan.
Kadang terpikir bae.
Kadang terpikir tapi.
Kadang terpikir seperti itu.
Kalau pas mau tidur jam 12 malam tuh nah.
Biasa kan di samping ada istri, ada anak.
Sekarang aku sendirian ya.
Ya udah, jongkok sendirian.
Di setiap waktu, Zarian tak bisa menampik.
Bahwa kesedihan dan kekhawatiran tentang April dan istrinya.
Terpikir kadang baik anak orang kok.
Bisa diajak bicara-bicara.
Bisa jadi teman.
Kenapa seandainya dulu.
Nggak punya anak gitu.
Kan nggak repot gitu.
Tapi Tuhan menjamin, Tuhan yang minjam.
Minjam ini aku dikasih.
Tapi keadaannya lain dari anak yang lain.
Kadang terpikir, Pak.
Tapi oleh karena kegiatan hari-hari ada.
Jadi pikiran itu dikurangi lah.
Tuhan menjami aku anak.
Rawat anak ini.
Jangan bertanya kenapa.
Pokoknya ada aja rezeki gasan anak.
Kuinjami ikam merawat sekemampuan ikam.
Udah ya aku kayak itu.
Jadi melihat anak tuh biasa-biasa aja.
Kalau kupikirkan tuh banyak udah otaknya.
Di luar kepalaku itu.
Bisa aja matur.
Pukul 6 waktu Indonesia bagian Tengah.
Tak ada celah untuk terus bersedih.
Zarian mendorong gerobaknya ke tepi jalan.
Biasanya Zarian menjual 7 jenis kue.
Atau disebut wadai dalam bahasa Banjar.
Wadai itu adalah titipan jualan dari saudara-saudaranya.
Namun di hari Minggu seperti ini,
Semua saudaranya libur membuat kue.
Sebab hari ini biasanya lebih sepi.

Tapi rezeki selalu hadir pada siapa saja yang berusaha.
Setiap bakpao dijual Zarian dengan harga Rp1.000.
Jika terjual semua, ia mendapat keuntungan Rp40.000.
Meski begitu, tak bisa ada yang menjamin.
Dagangan Zarian akan habis setiap hari.
Untuk itu, satu pekerjaan tak cukup.
Ketika matahari berada di puncaknya.
Zarian berpindah ke pasar gambut menarik becak.
Satu dua penumpang dalam sehari jadi rasa syukur yang tak terkira.
Sebab hari-hari ini.
Tak banyak lagi pengunjung pasar yang mau menggunakan jasa.

Zarian menerima pekerjaan apa saja.
Asal dapat menambah rupiah untuk dibawa pulang.
Ia juga melayani pemilik toko atau pembeli menjadi kuli pembawa barang.
Zarian bisa memperoleh 30 sampai 70 ribu rupiah dari hasil membeca.
Tak jarang pula ia tak mengantongi sepeser pun.
Karena tak ada satupun penumpang yang diantarnya.

dia bisa menambahkan delapan ribu rupiah dari hasil pembelian
Setiap penghasilan yang diperoleh dari kerja kerasnya.
Zarian selalu mengutamakan keperluan April.
Hingga usia

April masih butuh memakai popok.
Hampir sebulan terakhir, tiap 2-3 hari sekali.
Zarian baru bisa mengunjungi April dan istrinya.
Rasa rindu itu telah tertumpuk.
selamat pagi april
Cantik ya. Cantiknya.
Rasa lelah bekerja berhari-hari selalu berhasil sembuh.
Tiap kali berjumpa lagi dengan April.
Namun, hari ini Zarian mendapati sakit istrinya semakin parah.
Rasa nyeri itu hampir membuat Rina tak bisa bangun pagi ini.
Dan itu senang ketemu anak.
Kalau ibunya sehat.
Kalau melihat keadaannya sehat, alhamdulillah senang ya.
Kalau mengingat yang lainnya tuh ya agak bingung.
Kalau melihat April sehat, alhamdulillah ada apa-apa, aman aja.
Mamanya sakit, aku jadi bingung.
Bagaimana nanti ke depannya.
Pintar-pintar ya, jangan tapi rewel gitu.
Biar empat nini digendong.
Sementara menunggu mama sehat.
Baru satu bulan lagi.
Seharusnya jadwal kontrol Rina.
Namun hari ini,
Zarian bersama keluarga membawa Rina ke rumah sakit karena kondisi darurat.
Sampai proses pembuatan episode ini,
Rina, ibu April, masih menjalani perawatan intens.
April telah menjadi putri istimewa.
Mata berharga keluarganya.
April adalah lambang perbuatan baik Sang Kuasa.
Yang memberi kekuatan bagi kedua orang tuanya.
Untuk terus tegar dan tabah menjalani rahasia kehidupan.
zarian sudah menanggung kekuatan rina
kekuatan rina sudah berakhir